Tadi dia sangat puas, dia bilang.
Sama kualitasnya dengan di Tiongkok.
Dan kita juga tadi puas.
Dan wartawan juga saya kira sudah naikin banyak itu.
Akan mencoba nanti.
Mungkin tanggal 15 setelah kembali dari.
Dan setelah itu memberikan masyarakat, nanti diatur tentunya untuk mencoba.
Setelah itu nanti baru diresmikan.
Kita tunggu mungkin.
Mas, awas mas. Berarti udah sangat aman ya, Opung?
Udah sangat aman ya, Opung, untuk Ya, aman lah.
Masa kalau nggak aman kita naik.